Wah, kalau liburan memang harus ceria nih, kayak lukisan abstrak yang ada di belakang saya, warna-warni.
Kayak gini. Nah, buat Anda nih yang bosen wisata gitu-gitu aja di Jakarta, Anda bisa datang ke sini.
Ke wilayah PIK di PIK Golf Island. Nah, di sini Anda bisa melakukan wisata edukasi kreatif, membuat
Lukisan abstrak, salah satu medianya, caranya adalah dengan ini, balon. Sekarang saya mau lempar dulu ya.
Liatin caranya. Oke, saat. Oke. Oh, pasang kanvasnya dulu. Baik. Sip. Oke, langsung? Silakan. Oke, Pak. Beneran, Pak? Langsung ya? 1, 2, 3.
Hore! Pecahan balon berisi cat tempera berhasil pecah dan membuat goresan abstrak pertama saya di
Kanvas. Seru! Ditambah polesan kuas dan percikan cat warna-warni membuat lukisan jadi semakin meriah.
Di bagian splatter art ini, lukisan abstrak juga bisa dibuat dengan water gun, spons, lakban, kuas,
Bahkan dengan tangan kita sendiri. Lukisan abstrak tidak menghadirkan visual gambar figur.
Atau pemandangan layaknya objek di dunia. Coretan warna-warni tak beraturan ini juga tidak
Memandang kata bagus atau tidak. Namun, pengalaman mengisi kanvas kosong menjadi sebuah karya dengan
Kreativitas membuat hasil lukisan kita menjadi punya makna. Kita lanjut yuk membuat lukisan di
Bagian motion and pendulum art painting. Sebelumnya kita pilih empat warna cat dulu ya.
Sih kanvas diberi cat warna dasar dulu ya. Lalu masukkan cat berwarna lain ke dalam tabung plastik.
Yang menggantung sebagai pendulumnya. Saat kanvas berputar, pendulum digerakkan sesuai keinginan.
Jalur pendulum akan muncul berupa tetesan cat yang membentuk pola di atas kanvas. Wah,
Ini namanya pendulum painting atau menggunakan pendulum seperti ini.
Nah ini, kalau lukisan abstrak itu memang tidak ada yang salah.
Semuanya pasti keren.
Nah, jadi selain untuk belajar bikin lukisan abstrak seperti ini,
Ini juga bisa menjadi salah satu cara untuk melepaskan stres.
Aktivitas melukis lainnya di sini adalah bear brick painting.
Kita bebas melukis boneka patung berbentuk beruang dengan cat warna-warni.
Terserah mau campur-campur warna dan mewarnainya dengan cara apa pun.
Oh ya, pengunjung yang ingin membuat lukisan di sini tidak perlu khawatir pakaian ataupun alas kakinya kotor.
Karena tersedia pelindung pakaian dan sandal ganti.
Jadi tidak ada halangan untuk kita berkreasi.
We offer space untuk everybody to come and make art.
Tujuannya mau relaksasi, mau pelepasan, mau de-stress.
Sebuah karya masterpiece semuanya bisa.
Tapi masuk ke tempat kita, mereka bebas berkarya.
Cat kita menggunakan tempera paint.
Itu cat water based paint yang dipakai anak-anak TK di sekolah.
Jadi kalau kena baju, dicuci, dikucek itu hilang.
Membuat lukisan abstrak di sini juga tidak perlu punya pengalaman melukis.
Semuanya bebas berkreasi sambil seru-seruan membuat karya.
Sesuai selera.
Kalau dia sih emang demen coloring ya.
Di rumah tuh suka, saya juga ada beliin painting di rumah.
Nah, kebetulan di sini ada, jadi kita mau coba juga sih.
Something yang new, yang exciting juga buat dia.
Di rumah sendiri mereka emang suka coloring, painting gitu.
Cuma kalau di sini lebih bebas lagi, mau ngapain aja nggak takut kotor ya udah.
Art nggak ada yang salah lah, mereka ngapain aja jadi art gitu.
Iya, heeh.
Kayak gini udah kotor nih bajunya juga bisa dicuci, nggak masalah, nggak takut gitu.
Tertarik ingin melukis dengan splat atau pendulum motion art?
Tiap tekniknya dikenakan harga Rp429.000 untuk dewasa.
Dan Rp379.000 untuk anak-anak.
Harga tersebut sudah termasuk kanvas dan empat warna cat.
sedangkan bare brick art harganya tiga ratus enam puluh sembilan rupiah untuk dewasa

Termasuk 4 cat dan
Satu buah beruang berukuran 23 cm.
Sedangkan untuk anak-anak biayanya Rp229.000.
Sudah termasuk satu buah bear brick berukuran kecil dan empat warna cat.
Buat yang ingin mencoba semuanya, pengunjung dewasa dikenakan tarif Rp999.000.
Dan anak-anak Rp849.000.
Tidak jauh dari pesisir utara Jakarta.
Juga ada kawasan wisata yang tidak biasa.
Konsep bangunan, jalur pedestrian, sungai, hingga kanalnya dibuat mirip seperti di Amsterdam, Belanda.
Pengunjung kebanyakan memilih berfoto di jembatan dengan latar kota di negeri tulip tersebut.
Nuansa ala Eropa juga bisa dinikmati sambil menjajal gondola.
Setidaknya ada 10 perahu lancip khas Venesia, Italia.
Yang warawiri menemani pengunjung menyusuri kanal.
suasana berbeda di kawasan yang lainnya
Asik, suasananya mirip banget nggak sih kayak di Venesia, Italia?
Nah, ini nih tempat yang lagi naik daun di kawasan PIK 2.
Namanya adalah La Riviera Amsterdam. Di sini.
Satu gondola berkapasitas 4 orang.
Tiap pengunjung diberikan waktu 10 menit untuk berkeliling kanal sambil berfoto.

Niatnya sudah lama ya gitu ya.
Terus ya berharap ini sebagai doa biar bisa naik gondola aslinya gitu ya kan.
Tarif naik gondola Rp35.000 tiap orangnya.
Begitu pula dengan pengunjung yang ingin naik perahu, bus, atau bebek goes.
Lanjut, kita isi perut.
Tidak jauh dari tempat wisata saya sebelumnya.
Ada tempat kulineran unik bertemakan pantai Karibia dan Meksiko.
Setidaknya ada 13 tenan menyajikan ragam makanan lokal dan internasional di kawasan seluas 9.400 meter persegi ini.
Jadi kita mau buat suatu konsep food district dengan tema kulineri.
Ditambah aksen rustic seperti di luar negeri.
Jadi.
Open space gitu tempatnya, even cuacanya lagi dingin, panas, kita tetap bisa menikmati di sini dengan konsep tropikal.
Pilihan saya tertuju pada restoran otentik khas Korea Selatan dengan sajian prasmanan.
Menunya ada sundubu jjigae yang berisi tofu, kerang, sayuran, hingga telur dengan cita rasa gurih dan pedas.
Ada pula japchae yang berisi sayuran dan damion atau mie berbahan tepung ubi jalar.
Yang tidak boleh ketinggalan, sutbul gui, irisan tipis daging sapi panggang dengan olesan bumbu manis.
Satu paket bek bance berisi 14 menu makanan khas negeri ginseng ini dibanderol seharga Rp179.000 per orang.
Setelah tadi ni.
Udah jalan-jalan naik gondola, terus bikin lukisan abstrak. Nah, sekarang ditutup dengan menu makanan Korea.
Tuh lihat dong, di depan saya ada 14 jenis menu termasuk banchannya juga, dan ini semuanya enak-enak.
Luar biasa memang jalan-jalan di PIK ini.
Dan sekarang saya mau ngabisin makanannya dulu.
Suguhan merdu dari alunan musik akustik kita menutup jalan-jalan saya di utara Jakarta hari ini.
Indrayani Laksmi, Wahyu Ramadan,
Denny Irvan, Jakarta.